Pandemi COVID-19 yang sudah berlangsung selama 2 tahun.
Sempat membuat aktivitas wisata menurun.
Selain tentunya karena faktor kesehatan dan keselamatan.
Orang juga akhirnya menjadi malas untuk bepergian.
Lantaran banyak sekali prasyarat untuk mengakses moda transportasi publik.
Dan sulitnya mereka untuk mencari penginapan yang dianggap layak dan juga aman.
Namun seiring waktu berjalan,
Akhirnya banyak orang mencari caranya sendiri untuk berwisata.
Salah satunya dengan cara mengubah kendaraan mereka menjadi rumah berjalan.
Seperti yang dilakukan pria 72 tahun ini.
Nama saya David, saya sudah keliling Indonesia dengan motorhome.
Selama 2 tahun terakhir,
David lebih banyak tinggal di MPV pabrikan asal Korea Selatan miliknya.
Sambil menjelajahi keindahan alam Indonesia.
Ya, pria ini tinggal di mobil yang kenyamanannya sekelas rumah.
Jadi 2 tahun terakhir ini kita yang hobi jalan.
Ya, tetap pengen jalan.
Cuma bagaimana supaya tetap aman?
Nggak perlu masuk hotel yang kebersihannya juga kita nggak ngerti bekas siapa.
Jadi tiap hari tetap pulang ke rumah.
Cuman lobbynya pindah-pindah.
Paling ekstrim yang dilakukan David adalah memotong bagian atap.
Dan menggantinya dengan atap pop-up hidrolik yang dilengkapi tenda.
Sehingga bisa terbuka dan membuat penumpang bisa berdiri di dalam mobil.
Sebelum ke atas, kita bahas dulu bagian interior di area bawah.
Hampir seluruh jok asli bawaan mobil ini diganti.
Sehingga dapat difungsikan menjadi tempat tidur.
Di area ini bisa ditiduri oleh dua orang dewasa.
Sementara di bagian kiri kanan atas dan bawah dipasang laci-laci.
Ataupun juga memasak ya, Om. Ada nggak, Pak, fasilitas itu di mobil ini? Ada. Jadi kita usahakan sedapat mungkin kalau kita udah ngemper.
Kalau gerimis kita masak di dalam, kalau cuaca bagus kita masak di luar.
Kompornya portable, bisa dipindahin.
Kalau mau cuci piring gimana?
Cuci piring di sini ada sink. Nih. Tuh.
Nah, sekarang kita ke bagian atas.
Nah, jadi di bagian atas ini bisa ditarik sehingga menjadi satu ruangan tersendiri.
Setelah alasnya rata seperti ini, udah deh tinggal taruh bantal.
Ini nyaman sekali ya.
Tinggi saya 165 cm dan masih ada sedikit space tersisa ini.
Artinya ruangan di bagian atas ini atau di atap pop up ini bisa ditempati oleh dua orang dewasa dengan tinggi 165 atau satu orang dewasa dan juga satu orang anak-anak.
Seperti tinggal di rumah betulan.
Dengan tambahan ruang tidur di area ini membuat mobil bisa ditinggali sedikitnya oleh 4 orang.
Meski tidak ada toilet permanen, mobil ini juga dilengkapi keran air untuk mencuci dan membersihkan diri.
Sementara kelistrikan di mobil ini selain menggunakan aki, pasokan daya juga didapat dari listrik PLN saat posisi berhenti.
Rumah berjalan seperti ini sampai jadi seperti ini tuh menghabiskan dana kira-kira kisarannya aja berapa?
Kalau isinya itu sebenarnya tergantung permintaan ya. Tapi kalau contoh sebagai contoh kayak seperti ini kurang lebih 150.
Di ajang Indonesia International Motor Show.
IIMS Hybrid 2022, ada belasan mobil yang dimodifikasi ala camper van dan motorhome.
Menurut Ketua Komunitas Indonesia Motorhome Umbu Teddy yang juga berprofesi sebagai modifikator,
Permintaan modifikasi mobil pribadi menjadi camper van hingga motorhome yang fasilitasnya lebih komplit seperti ini.
Terus bertambah selama masa pandemi COVID-19.
Tetapi baru-baru ini juga jadi meningkat, jadi untuk permintaan agar bisa dijadikan fasilitas tempat tinggal di dalam.
Jadi seperti rumah. Nah, ini yang kita sebut motorhome.
Sekarang tambah besar ya peminatnya.
Teddy menambahkan, pada dasarnya setiap mobil bisa dimodifikasi menjadi tempat tinggal.
Namun baiknya dilakukan pada mobil berukuran besar dan berdesain boxy seperti ini.
Untuk mengubah kendaraan menjadi motorhome, dibutuhkan rancang bangun yang matang.
Presisi, fungsional, dan tentunya tanpa menyampingkan aspek keselamatan.
Mardika Utama, Baramaestro, Jakarta.